Nah, Rian, untuk membahas lebih jauh tentang Ramadan di Venezuela dan juga tentang krisis pangan di sana, saat ini kita telah terhubung dengan Pak Muhammad Lutfi Wito, Duta Besar Indonesia untuk Venezuela.
Ya, kita langsung saja bergabung bersama Pak Lutfi.
Pak Lutfi, Assalamualaikum. Selamat pagi waktu Indonesia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi CNN Indonesia. Iya.
Pak Lutfi, kalau kita berbicara mengenai umat Muslim di Venezuela kan sebenarnya memang minoritas ya. Tetapi dengan adanya peristiwa kelangkaan pangan seperti ini, bagaimana umat Muslim di sana melewati Ramadan tahun ini, Pak?
Jadi pertama saya ingin menjelaskan bahwa warga negara Indonesia di Venezuela ini tidak terlalu banyak. Hanya ada kurang lebih 45 orang dan mayoritas adalah keluarga KBRI sendiri.
Ada satu masyarakat dari yang sedang bekerja di perusahaan asing, ada juga keluarga yang menikah dengan warga negara Venezuela.
Kemudian mayoritas keluarga besar KBRI dan umumnya atau mayoritas tinggal di Caracas.
Oke, baik Pak Lutfi.
Kalau kita membicarakan tentang kebiasaan umat Islam yang tinggal di Venesia.
Di mana biasanya mereka mengadakan kegiatan berkumpul bersama gitu untuk staf-staf KBRI tersebut bersama keluarganya? Iya.
Jadi selama bulan Ramadan ini kami telah mengadakan buka puasa bersama dengan sholat tarawih bersama.
Kita laksanakan tiap hari Jumat.
Tiap hari Jumat selama bulan puasa ini.
Karena mayoritas berada di Caracas, sehingga komunikasi kita sebenarnya sangat efektif.
Kemudian karena tidak banyak, jadi rata-rata bisa berkumpul bersama.
Jadi anytime kita bisa berkomunikasi dengan mereka.
Pak Lutfi, kalau memang bisa berkumpul sering seperti itu ya, warga Indonesia yang ada di Caracas.
Lantas ini dengan adanya kondisi krisis pangan, sekarang seperti apa, Pak?
Bisa diceritakan sedikit kondisinya saat ini?
Sebenarnya kalau kita bilang krisis pangan, kita tidak.
Melihat di Caracas ini umumnya itu krisis pangan.
Karena kalau kita lihat sebenarnya di mana-mana ramai.
Jalan raya ramai, kalau kita ke mal-mal ramai, restoran juga ramai.
Memang yang terjadi adalah keterbatasan bahan-bahan pokok yang selama ini disubsidi oleh pemerintah.
Jadi itulah yang melihat karena mereka harus ke supermarket, ke toko-toko roti.
Sehingga terjadi antrian karena keterbatasan.
Kemudian di lain pihak memang.
Di sini ada juga oknum-oknum tertentu yang mencoba menimbun.
Kemudian menjual di pasar dengan harga yang mahal dan mungkin agak terjangkau oleh masyarakat.
Sulit akan terjangkau oleh masyarakat.
Jadi kalau kita bilang krisis kelaparan itu hampir tidak terlihat sebenarnya.
Nah, kalau berbicara soal fasilitas ibadah nih, Pak Lutfi.
Apalagi kan di sana warga negara Muslim, eh warga negara Indonesia, apalagi yang Muslim juga minoritas.
Bagaimana menjalankan ibadah puasa apalagi dalam keadaan krisis seperti ini?
Jadi memang di sini ada masjid.
Itu sumbangan dari Saudi Arabia.
Dan di sana memang kalau waktu-waktu sholat.
Terutama misalnya hari Jumat.
Kemudian sekarang ini selama bulan puasa ada juga dilaksanakan taraweh.
Karena di sini banyak warga Muslim dari negara-negara Arab.
Yang ada di Caracas khususnya ini.
Kalau kita sebenarnya rata-rata.
Kalau kita warga negara Indonesia ini karena tidak banyak.
Makanya kita usahakan aja tiap hari Jumat kita kumpul di Wisma Duta.
Untuk kita buka bersama dan tarawih bersama.
Kalau dengan kondisi tadi Bapak menyebutkan bahwa kelangkaan sejumlah bahan pangan pokok seperti itu ya.
Ini apakah ada pengamanan khusus seperti itu?
Untuk mengantisipasi
Agar tidak terjadi kerusuhan lanjutan seperti di beberapa tempat lainnya yang ada di Venezuela, Pak?
Bahwa pemerintah Venezuela sudah mengambil langkah-langkah pengamanan.
Antara lain mereka aparat keamanan ini ditugaskan untuk menjaga depo-depo logistik.
Untuk distribusi bahan-bahan pangan.
Kemudian juga mengamankan transportasi khususnya pada truk-truk yang mengangkut bahan makanan.
Supaya tidak terjarah di jalan.
Kemudian pemerintah juga.
Sudah mengambil langkah-langkah membentuk suatu lembaga untuk mengawasi pelaksanaan pendistribusian dari daerah-daerah sampai kepada pelosok-pelosok desa.
Itu yang dilakukan oleh pemerintah sekarang ini.
Oke, baik Pak Lutfi, ini kan kita sudah 10 hari terakhir nih Pak di bulan Ramadan.
Sudah menjelang Idul Fitri ya Pak, sudah melakukan persiapan sejauh apa sih Pak untuk perayaan Idul Fitri di sana?
Ya, sebenarnya persiapan khusus.
Tidak ada barangkali, tapi biasanya di sini kalau Idul Fitri kita kumpul lagi halal bil halal di Wisma Duta.
Biasanya di sini ada istilahnya begini, kadang-kadang teman-teman KBRI itu bawa bekal masing-masing.
Walaupun kita di Wisma sudah siapkan ya, tapi mereka ada aja tuh.
Keinginan partisipasi, istilahnya mereka potluck, mereka istilahnya potluck.
Bahwa apa?
Bekal sendiri lah gitu kira-kira untuk dibagi-bagi pada saat kita kumpul-kumpul nanti pada waktu Idul Fitri.
Tapi kalau di kedutaan sendiri apa sih Pak menu yang bakal dipersiapkan untuk Lebaran kali ini?
Udah ada belum, Pak? Gitu.
Misalnya Pak Lutfi potlucknya apa gitu.
Biasanya potluck itu masing-masing ada yang bawa opor, ada yang bawa kue-kue.
Biasanya untuk mengangankan tanah air barangkali kue-kue Indonesia.
Kalau Pak Lutfi sendiri?
Kalau Pak Lutfi sendiri untuk Lebaran kali ini.
Bakal bawa apa, Pak? Udah dipersiapkan belum, Pak?
Karena dibikin di Wisma, barangkali kita akan capai lah kira-kira apa yang selama ini disenangi oleh masyarakat.
Saya pikir pada kangen sama opor barangkali.
Pak, kalau di sana buat ketupat.
Mungkin ya, kalau bikin ketupat dari daun pandan apa daun kelapa barangkali sini agak susah.
Dari plastik aja.
Oh, dari plastik.
Oke, baik kalau begitu. Pak Lutfi, terima kasih banyak. Selamat menjalankan ibadah puasa.
Salam untuk semua staf KBRI di sana ya Pak ya.